Ya Allah, yang itu lagi.
Yang bilang pete siapa?
Ini duit dari Tuan Atta, suruh beli bensin.
Nih, 100.000 buat abang.
100 ribu buat Neneng.
Aku sebenarnya masih bingung deh.
Kamu tuh mau ngelakuin apa sebenarnya?
Bukannya kamu masih terikat kontrak?
Kontrak itu akan dimulai besok.
Jadi malam ini.
Aku ingin buat kenangan indah sama kamu.
Aku ingin menghabiskan malam ini.
Sama kamu bersama-sama.
Sehingga kita punya kenangan.
Dan mampu melewati 9 bulan itu.
Satu detik berharga loh.
Bagaimana kalau kita jalan sekarang?
Kayak pakai kargo ya.
Kita selfie dulu yuk.
Ada apa, Mas Iko?
Kenapa Bapak membiarkan adik saya, Bella,
Menghancurkan hidupnya lagi.
Apa karena Bapak berharap menjadi seorang pahlawan cinta yang menyedihkan?
Yang berjuang demi cinta sejatinya.
Pak Reno pikir saya nggak tahu, Pak.
Bagaimana perasaan Bapak ke Bella?
Kenapa Papa kasih semua ini ke kami?
Saya tahu, Pak.
Saya tahu bahwa Pak Reno mencintai Bella.
Dan hal ini nggak bisa disembunyiin dari saya.
Kenapa Bapak menjadi seorang pengecut?
Dan menyembunyikan semua ini.
Kenapa Papa nggak langsung bilang ke Bella?
Bagaimana perasaan Bapak ke Bella?
Dan memperjuangkan cinta Bapak.
Atau karena Afif?
Afif bukan apa-apa.
Dia hanyalah sumber penderitaan.
Dan seharusnya Pak Reno menyelamatkan diri sendiri.
Dan menyelamatkan adik saya, Bella.
Dari kehancuran, Pak.
Itu yang seharusnya Bapak lakukan.
Apa Pak Reno benar-benar mencintai Bella?
Jawab pertanyaan saya, jawab, Pak!
Apa Pak Rino benar-benar mencintai Bella?
Jawab pertanyaan saya, jawab, Pak!
Aku memang mencintai Bella.
Aku sangat mencintai Bella.
Tapi sekarang Bella.
Kalau gitu tunggu apa?
cinta itu harus diperjuangkan
Cinta itu.
Harus diperjuangkan.
Perjuangkan, jangan.
Jadi pria lemah yang membiarkan cintanya direbut gitu aja.
Kita semua tahu Bella adalah istri dari Afif.
Pernikahan itu nggak punya ikatan hukum, Pak Reno.
Itu nggak ngubah keadaan.
Bella tetap saja istrinya Afif.
Aku memang mencintai Bella, Mas.
Tapi aku menginginkan Bella untuk bahagia.
Jika dia dengan Afif.
Afif tidak bisa membahagiakan Bella.
Mas Iko harus lihat Afif beberapa hari belakangan.
Aku melihat Afif.
Dia rela mengorbankan apa pun demi Bella.
Dia akan berperang dengan keluarganya demi Bella.
Dia akan mengorbankan nyawanya demi Bella.
Mas Iko harus tahu itu.
Aku bisa lihat itu semua, Mas.
Aku bisa melihat cinta mereka berdua.
Sekarang semuanya terserah oleh Bapak.
Kalau memang ini pendirian Pak Reno.
Tapi satu hal yang harus Mbak Reno tahu.
Tidak ada tempat bagi seorang pecundang.
Dan pecundang yang paling menyedihkan adalah.
Pecundang yang merasa dirinya adalah seorang pahlawan.
Bagi orang yang dicintainya.
Tapi hidupnya merana seumur hidup.
Sampai kapan, Pak Arifo?
Bisa menahan rasa sakit.
Aku.

yang menjaga keamanan bapak reno
yang menjaga keamanan bapak reno
yang menjaga keamanan bapak reno

yang menjaga keamanan bapak reno
yang menjaga keamanan bapak reno

yang menjaga keamanan bapak reno
yang menjaga keamanan bapak reno

yang menjaga keamanan bapak reno
Ah!
Aku.
yang menjaga keamanan bapak reno

yang menjaga keamanan bapak reno
Aku
yang menjaga keamanan bapak reno
Pelan-pelan aja. Iya, ini aku udah pelan. Bella. Ya?
Kita singgah dulu yuk di restoran.

Kenapa? Aku lapar, ayo.
Singgah dulu yuk, sebentar yuk.
Maksudnya aku nggak mau makan di restoran.
Aku maunya kita makan di tempat kita.
Udah biasa makan waktu kuliah.
Belum, lama banget, Ma.
Sil, ini gimana ya urusannya?
Afif belum pulang-pulang juga sampai sekarang.
Pasti dia lagi sama Bella nih, Tante.
Harusnya tadi tuh kita cegah biar dia nggak pergi.
Aduh Cynthia, udahlah kamu jangan berisik.
Tante kan juga khawatir, bisa nggak diem?
Jangan bikin tante jadi semakin panik.
Laura, sabar ya.
Aduh, sayangnya Neneng teh kaget.
Tapi sekarang teh Neneng udah tahu.
Abang tadi mata-mati Nyonya Sylvia, ya kan?
Mata-matain apa sih?
Gak ada yang mata-matain.
Mata abang, mata hati abang udah ketutup sama Neng kalau Neng mau tahu.
abang masih mau kerja di sini
Ini masih atuh.
Neneng teh bisa aja sekarang teh pergi ke nyonya, laporin abang.
Biar abang teh nanti dipecat.
Atau enggak gini, Neng.
Neng lagi butuh apa?
Nanti Neng lagi butuh apa?
Abang beliin deh.
Pakai duit abang.
Mau beliin apa aja buat Neneng?
Kalau gitu mah kebetulan Neneng teh lagi butuh lipstick sama bedak.
Kalau abang punya duit, bisa tuh beli Neneng sekarang.
Neneng janji atuh Neneng gak bakal kasih tahu si Nyonya.
Aduh, maksud abang nggak sekarang.
Nanti maksud abang setelah gajian.
bang parmen abang gak pernah bohong sama nenek
Beneran ya, awas ya. Pasang ya. Aduh.
Ya Allah, yang itu lagi.
Yang bilang pete siapa?
Ini duit dari Tuan Atta, suruh beli bensin.

Nombok.

nanti aku jalan
Bye.
Ue.
Tunggu.
Next.
Neng.
Iya.
Kamu.
Sekarang.
Cari dan.
Afif.
nanti aku jalan
Rumahnya Pak Reno.
nanti aku jalan
Yakin sekali.
Dan Afif.
nanti aku jalan
nanti aku jalan
nanti aku jalan
nanti aku jalan
nanti aku jalan
nanti aku jalan
nanti aku jalan
nanti aku jalan
nanti aku jalan
Ya.
Aduh, kalau gitu mah kenapa?